Nafi dan sejumlah temannya sedang belajar membuat face shield.
Atau pelindung muka dari paparan virus corona di rumah pintar.
Desa Pasirlor, Kecamatan Karanglewas, Banyumas, Jawa Tengah.
Mereka memahami pentingnya pelindung muka saat nanti kembali ke sekolah.
Agar tidak tertular virus corona.
Buat melindungi untuk nggak ada virus masuk.
Untuk melindungi dari virus corona.
Bahan yang dibutuhkan untuk membuat face shield atau pelindung muka adalah
Mika, busa, karet, double tip, dan lem.
Sementara untuk peralatan yang dibutuhkan adalah penggaris dan gunting.
Cara membuatnya juga sangat mudah.
Najwa dengan teman-temannya membuat sendiri dari mulai menempel mika dengan busa.
Lalu mengaitkan dengan karet dengan menggunakan lem dan double tape.
Pada tahap terakhir tinggal merapikan dan face shield siap digunakan.
Pelindung muka. Susah nggak bikinnya?
Gimana sih tujuannya pakai pelindung muka buat apa?
Agar tidak terkena virus.
Rosel Wulandari, orang tua sekaligus pengasuh Rumah Pintar.
Mengajak anak-anak untuk belajar membuat face shield atau pelindung muka.
Selain untuk mengisi waktu selama berada di rumah.
Tujuannya juga agar anak-anak paham tentang bahaya virus corona.
Dan sadar untuk melakukan perlindungan diri.
Ini kan kita lagi lockdown ya, jadi kita itu sebenarnya membutuhkan aktivitas.
Jadi salah satunya kita bikin face shield.
Jadi biar kita nanti kalau udah mau sekolah, kita udah punya sendiri.
Jadi kita nggak perlu lagi untuk beli.
Kegiatan yang dilakukan anak-anak seperti ini.
Bisa menjadi obat jenuh berdiam diri di rumah akibat pandemi COVID-19.
Nah, ini saya tadi baru bikin ya sama adik-adik.
Dan ini bisa untuk kegiatan di rumah ya.
Selain itu juga menghadapi new normal.
Ini juga nantinya berguna sekali untuk kita sekolah.
Ketemu dengan teman-teman, belajar agar tidak terpapar.

Robi Sofwan Amin, Banyumas, Jawa Tengah.